Andi Narogong membeberkan peran Setya Novanto dalam kong kali kong pengadaan proyek KTP elektronik yang menelan biaya lebih dari 5 triliun rupiah.
Selain berperan mengatur proyek, Setia Novanto juga diketahui mengatur jatah fee untuk anggota DPR.
Namun kuasa hukum Novanto menilai kesaksian-kesaksian di persidangan yang menyebut nama Novanto belum bisa dibuktikan.
Terdakwa kasus korupsi proyek pengadaan KTP elektronik Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Menjelaskan peran Ketua DPR Setya Novanto dalam proyek KTP elektronik.
Andi mengakui Novanto ikut berkoordinasi dalam proyek KTP elektronik.
Andi bahkan mengakui Novanto menerima uang dalam proyek IKTP.
Menurut Andi, ia dan beberapa pengusaha lainnya
Yakni Anang Sugiana Sudiharjo, Paulus Thanos, dan Johannes Marliem.
Pernah bertemu beberapa kali di kediaman dan kantor Novanto.
Andi juga menjelaskan mengenai penerimaan uang oleh
Setia Novanto yang saat itu menjabat Ketua Fraksi Partai Golkar.
Yang akan diberikan melalui pengusaha Made Oka Masagung.
Thanos dengan Anang ini sedang mencari investor.
Investor, karena sama sekali dia ternyata tidak memiliki uang 1 triliun itu.
Ya, mereka berpikir mungkin Pak Nof punya kenalan kenalan, teman temannya.
Yang punya modal besar.
Itu awal pemikiran mereka-mereka.
Iya, tapi kenapa Pak Nof?
Karena kalau pertimbangannya orang kaya punya banyak modal.
Tidak hanya Pak Nof, justru ada yang lebih kaya dari Pak Nof.
Mereka sudah menjajaki ke seluruh orang, salah satunya ya Pak.
Itu saja. Salah satunya Pak.
Perintah Pak Nof itu.
Ditindaklanjuti dengan memperkenalkan Oka dan menyatakan nanti fee-nya lewat Oka.
Ya, itu komitmen fee yang disampaikan oleh Paulus Thanos, oleh Anang, oleh seluruh juga saya.
Kuasa hukum Novanto, Frederick Yunadi mengaku tak ambil pusing.
dengan keterangan anjing

Tentang peran kliennya dalam proyek pengadaan KTP elektronik.
Yang ditaksir merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah.
Menurut Fredrich, seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Andi harus membuktikan keterangan yang disampaikan.
Selaku terdakwa korupsi proyek KTP elektronik.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Sebelumnya dalam wawancara dengan CNN Indonesia,
Fredrich juga menilai kesaksian-kesaksian di persidangan.
Yang terkesan melibatkan Novanto adalah jeratan.
Dan kriminalisasi kepada kliennya.
Apa yang dikatakan dalam sidang tersebut?
Itu jelas adalah merupakan jeratan.
Atau itu hanya merupakan suatu mengkriminalisasi terhadap Pak Setia Novanto.
Mengkriminalisasi menurut Anda, Pak?
Karena terus terang apa yang dikatakan di sini itu kan katanya.
Saksi itu kan katanya.
Katanya itu kan bukan saksi.
Pasal 184 itu tidak ada hubungannya dengan saksi.
Senada dengan Fredrich, dalam kesaksiannya di persidangan Andi Narogong.
Pada 3 November lalu, Setia Novanto merasa
Keterangan dan fakta persidangan yang menyebut.
Keterlibatan dirinya dalam proyek ini adalah fitnah.
Dan alat politik untuk menjatuhkannya.
Yang mulia, terima kasih sekali atas apa yang disampaikan.
Dan tadi sudah ringan dan mudah-mudahan ini tidak menjadi.
Alat politik dan fitnah kepada saya selalu.
karena saya merasa saya merasa saya merasa saya merasa saya merasa

Dan yang selalu dilakukan oleh pihak-pihak untuk melakukan fitnah.
Novanto sendiri saat ini tengah berjuang melakukan perlawanan hukum.
Dengan mengajukan pra-peradilan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Nama Setia Novanto kembali disebut.
Berulang kali dalam persidangan korupsi KTP elektronik Kamis lalu,
Adalah Andi Narogong yang sudah duduk di kursi pesakitan.
Membeberkan peran dari Ketua DPR RI tersebut dalam mega korupsi KTP elektronik.
Untuk membahas topik Prime News malam ini sudah hadir di studio.
Boyamin Saiman, koordinator dari MAKI atau Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Dan kami infokan, kami juga sudah berusaha menghubungi pihak kuasa hukum.
Dari Setia Novanto untuk datang, namun hingga kini belum bisa bergabung.
Baik, kita bedah saja ya Bang Boyamin.
selamat malam terima kasih sudah hadir
Saja apa yang menjadi pengakuan atau penjelasan.
Andi Narogong tentang peran Setia Novanto.
Tapi sebenarnya kan nama Setia Novanto ini disebut-sebut oleh beberapa terdakwa yang lain juga.
Ada Irman Sugiharto, sebenarnya juga sering disebut.
Gitu kan dalam surat dakwaan juga ada dan lain sebagainya, perannya bagaimana.
Apa yang membedakan kalau menurut Anda ketika itu disampaikan oleh Andi Narogong?
Karena Setia Novanto digambarkan adalah orang dekatnya Setia Novanto.
Jadi itulah yang kemudian menjadi nilai tambahnya di situ.
Kalau yang menyebut Bu Diah Anggraini pernah ketemu di Grand Melia.
Terus pagi-pagi jam 6, terus Irman juga begitu, Sugiarto juga begitu gitu.
Terus juga ketemu di ruang fraksi, itu nampak kemudian ini kan di sisi orang pejabat-pejabat Kementerian Dalam Negeri.
Yang punya entitas sendiri dan gampang membantahnya kan itu.
Tapi kemudian ketika tadinya seorang Andi Narogong atau Andi Agustinus itu kemudian tadinya seakan-akan.
Pasang badan, nutup bahwa Dulu cuman katanya cuman bisnis kaos, terus kemudian dikatakan mahal nggak jadi. Nutup ya, memutus. Ya. Kan.
Terus kemudian pada posisi yang berikutnya bahwa hubungan-hubungan itu kemudian ya biasa-biasa saja gitu.
Nah, itu kemudian sekarang ketika Sabtu kemarin itu kemudian, eh sorry, Kamis kemarin itu buka-bukaan seperti itu.
Ini menjadi suatu sudah tambahan Bahkan turbulensi menurut saya. Pembenar ini.
Dan menurut saya akhirnya.
Kosa kata saya terucap lagi di sini, the end gitu.
Sudah di end.
Seyakin apa Anda itu akan sudah berakhir?
Maksudnya terkait dengan menyeret nama Setia Novanto ke kasus ini begitu kan?
Ya karena kemudian kan menyebut nama Oka Masagung, gitu kan, bagian yang akan mengasih modal.
Kemudian juga menerima fee-nya dan ada transfernya. Kemudian Oka Masakung juga sudah diperiksa-periksa kemarin.
Itu kan orang masih menebak-nebak apa urusannya Mahkamah Agung ini.
Gitu kan cuma jual beli saham dengan Anang Sugiarto, Anang Sugiono,
Dari anu kuadra aja kan gitu kan.
Nah, ternyata kemudian sekarang diperjelas oleh Andi Narogong.
Bahwa Anang apa Bahwa transaksi.
Oka Masagung ini sebelumnya namanya hanya tersembunyi saja.
Tersembunyi aja. Tadinya ya berusaha ditutup-tutupi bahwa itu hanya bisnis biasa, beli perusahaan farmasi.
Oleh Andi Narogong ya ini ya?
Ya, Andi Narogong juga menutupi, Andi Okama Sagung sendiri juga seakan-akan menutupi.
Dan Anang Sugiono Sugiarjo itu pun juga nutupi.
Tapi dengan konfirmasi.
Dari Andi Narogong ini menjadi jelas.
Oke, baik. Ini orang yang awam tidak mengikuti alurnya secara detail seperti Bang Boyamin ya.
Kalau Anda melihat.
Jadi intinya apa yang dikatakan oleh siapa Andi Narogong atau Andi Agustinus, Oka Masagung.
Terus kemudian Anang Sugiana Sudiharjo.
Menyebut apa sih yang paling signifikan ke Setia Novanto?
Apakah cuma pertemuan? Apakah cuma kemudian.
Ataukah justru jelas ada uang yang dipegang Pak Setia Novanto sekian miliar misalnya, ratus miliar.
Itu apa yang membuat kemudian.
Korelasinya dengan nama Setia Novanto itu, oh iya Setia Novanto terlibat.
Itu di mana Anda melihatnya?
Tagihan 5%.
Yang kemudian akhirnya dipenuhi itu kan oleh Andi Agustinus pengertiannya kemarin.
Bagi-bagi, ini jatahnya Kemendagri yang ngurusi adalah Paulus Thanos, yang ini.
Dpr itu Andi Narogong ya?
Ya, Andi Narogong sampai 7 juta US dollar itu artinya kan 90-an miliar itu.
Juga pertemuan di rumahnya Setia Novanto dan Equity Tower itu, dua pertemuan itu.
Jadi itu kan paling tidak.
Katakanlah Pak Setia Novanto tidak menerima satu rupiah pun di situ.
Ini kan memperkaya orang lain, bagian dari bersekongkolan, bagian membantu.
Kan itu udah.
Ini sebenarnya yang ingin saya tanyakan kemudian.
Dari fakta-fakta yang ada itu, mungkin nggak Bang Boyamin meringkaskan buat kami yang tidak terlalu detail mengikuti ya misalnya.
Jadi Pak Setia Novanto di antara pengakuan tiga orang ini itu menerima uang atau.
Mendesain untuk memperkaya orang lain ataukah dia mengharapkan kickback misalnya gitu ya.
Yang utama adalah bagian dari membantu untuk penganggaran.
Karena sudah tahu, mestinya sudah menduga, bahasanya paling tidak begitu.
Atau membiarkan orang-orang ini akan menggoreng proyek.
Nah, kalau ini misalnya dia tidak menganggarkan di DPR 5,9 itu.
Toh orang mau goreng kayak apa pun kan tidak akan bisa jalan.
Artinya menyalahgunakan kewenangan di sini ya.
Kemudian memperkaya orang lain sudah kena.
Sudah jelas memperkaya orang lain itu masuk pasal tipikor ya.
Ya, sudah pasti itu.
Kan di pasal 3 juga pasal 2 juga begitu.
Memperkaya diri sendiri atau orang lain. Udah kena, udah.
Terus kemudian ada jam tangan.
Nah, ini jam tangan menarik, jam tangan.
Jam tangan itu bagian apa pun dari hadiah.
Yang harusnya dilarang. Kita coba di apa.
Namanya diurut dari awal dulu.
Kalau jam tangan ini awalnya gimana ceritanya? Jam tangan ini.
Jam tangan ini kan sebagai hadiah ulang tahun.
Kan ketika hakimnya juga pinter kan tanya.
Kalau kira-kira tidak membantu kamu urusan proyek ektp.
Kamu mau ngasih jam tangan itu enggak?
Masa Boyamin dan Indra juga tidak dikasih oleh Andi Narogong kan gitu.
Karena tidak membantu apa.
Nggak ada korelasinya.
Tidak ada korelasinya.
Jam tangan segitu nilainya.
Berapa nilainya itu jam tangan? 1,3. 1,3.
Itu kan karena belinya di Los Angeles mungkin dapat diskon atau apa.
Macam kan itu kan. Dan itu kan artinya kan juga terkonfirmasi.
Pak Setia Novanto kan 2 jamnya gitu kan.
Itu kan. Nah, nanti dicek aja kalau dia masih punya, oh berarti beli lagi di mana kan?
Itu untuk apa segala macam.
masih bisa dikejar
Katanya informasinya dikembalikan itu.
Kalau dikembalikan dan dijual lagi udah laku 1 miliar.
Kalau dikembalikan tidak menghapus tindak gratifikasinya?
Karena kan apa pun kan dikembalikan ketika sudah penyidikan.
Sebelum penyidikan aja ketika perbuatannya itu ketika menerimanya, Mas.
Mengembalikannya itu bukan ke Andi Narogong, mengembalikannya itu ke KPK harusnya begitu ya?
Ya itu pun sama aja.
Sama aja kan.
Bagi yang mengembalikan juga akan tersangka.
Karena bukan di sisi mengembalikan, tapi perbuatannya ketika menerima janji.
Menerima hadiah yang terkait dengan jabatan, kewenangan itu.
Jadi bahasa saya menurut pengertian saya dengan buka-bukaannya Andi Narogong.
Itu sudah the end menurut saya untuk kepentingan dari.
Peran Setia Novanto dalam ini.
Dalam kasus ektp pusarannya itu sudah.
Bagi kami-kami yang orang hukum yang biasa berkecimpung untuk seperti Persidangan-persidangan seperti ini. Persidangan seperti ini.
Misalnya Jessica gitu kan.
Itu kan tidak ada orang saksi yang mengetahui nuang racun.
Tapi dari orang-orang yang dalam kata.
Mata hukum yang jernih melihatnya bukti petunjuk, petunjuk, petunjuk.
Dan ada korban yang meninggal cukup.
Kan petunjuk kan juga bukti.
Ada orang korban meninggal.
Ini kan sudah.
Dari sisi laborat anu karena diracun.
Yang ngelihat langsung itu menjadi nggak penting menurut Anda? Nah, nggak penting dan juga nggak ada kan. Iya. Seperti korupsi kan juga pasti bersekongkol, pasti juga nggak ada orang yang melihat langsung yang tidak terlibat gitu. Oke. Kita jeda dulu ya. Oke, tetapi kalau dalam setiap persidangan Pak Setya Novanto selalu mengatakan, wah saya nggak melakukan itu, saya lupa. Ya. Itu cukup berpengaruh nggak untuk membantah?

Namanya proses untuk Setya Novanto paling ini ada yang beranggap begitu, paling ujung-ujungnya 4 tahun, 5 tahun. Nggak bisa, saya yakin kalau itu. Enggak ya? Saya yakin. Kenapa Anda berpikir seperti itu? Dari sisi kewenangan yang dipunyai waktu itu nampak besar. Dan harusnya pada posisi dia wakil rakyat selaku DPR dan ketua fraksi malah harusnya mencegah ini. Jadi ini ada faktor pemberat. Tidak hanya sekedar tidak membantu program pemerintah untuk memberantas korupsi. Kalau itu kan pejabat-pejabat misalnya kepala dinas ke bawah, ambtenar.
Saya dimintai pendapat gitu, saya menyarankan udahlah ngaku aja jujur.
Dan kemudian nanti.
Karena sudah dan juga sudah tua.
Mohon diberikan kesempatan untuk.
Jadi biar ringan. Biar ringan dan kemudian.
Segera dijalani selesai. Daripada malah.
Berjuang untuk anu tidak.
Ngaku dan kemudian Duit habis banyak, mental.
Kan sama dengan dihukum juga. Misalnya.
Tersangkanya akhirnya nanti 4 tahun lagi terus.
Di penjara 4 tahun, 8 tahun di penjaranya kan.
Tapi kalau sudah ngaku dan kemudian dapat.
4 tahun, 3 tahun segera dijalani selesai.
Dan itu nampaknya.
Dari kemarin yang terungkap di persidangan.
Akhirnya orangnya juga memang.
Menyampaikan apa adanya, termasuk pertemuan pertemuannya.
Dan sudah mengembalikan uangnya.
Dan saya pun apa pun.
Kan tetap dari P3 gitu. Saya hormat.
Pada Pak Jafar Hafsah yang dulu senior saya.
Di P3 meskipun jadi Demokrat, dia dengan.
Jujur juga mengakui bahwa.
Menerima bentuk mobil 1 miliar dan sudah dikembalikan.
Nah, gitu loh. Jadi mestinya.
Kasus ini juga? Iya, ektp.
Saya menghimbau juga, sudahlah.
Ini Anda ini bahasa saya.
Berdosa dengan rakyat.
Daripada nanti juga pasti ada pengadilan akhirat.
Anak akan menjadi beban.
ada di dalam penjara kpk
Gitu kan. Toh nanti KPK bisa jadi.
Dengan rekamannya Johannes Marliem.
Dengan saya juga investigasi kecil-kecilan.
Ke Singapura ketemu Paulus Thanos dua kali.
Itu punya gambaran, terutama.
Nanti KPK ini harus membuka.
Tentang supplier barang.
Jadi yang ini mainannya di situ.
Itu yang nyuplai printer.
Chip EKTP-nya itu ternyata bukan chip.
Seperti kita SIM card itu ternyata hanya diurai.
Dan itu dari Perancis.
Perancis ini ternyata ada yang membeli hak patennya.
Jadi sana cuma membuatkan.
Barang aja. Dan yang memiliki hak paten itu.
Bahkan dapat keuntungan sekitar 3.000 per chipnya.
Nah, itu nanti akan babak baru lagi.
Nah itu nanti kalau itu dibuka.
Itu saya yakin akan ketahuan.
Aliran uang, bagaimana.
Juga saya selain.
Investigasi kecil-kecilan kan ada satu.
Misalnya tentang uang THR.
Juta yang diberikan di toilet.
Itu saya ketemu orang yang memberikannya langsung.
Juta di toilet, gimana bawanya?
Itu tas ya? Ya tas, goodie bag itu.
Terus kemudian tambahan uang.
Reses yang selain saku resmi.
Ada uang saku tambahan dari kasus ini.
Dan juga kunjungan kerja sampai luar negeri.
Terus juga berkaitan dengan.
Investigasi yang saya temukan juga.
Berkaitan dengan beberapa.
Pertemuan-pertemuan yang sebenarnya itu nantilah.
Biar KPK aja. Itu tidak hanya.
Sebagai penutup singkat saja. Kira-kira.
Setelah nama Setia Novanto Anda sebut.
Tadi di end, katakanlah optimis seperti itu ya.
Pengungkapan kasus iktp ini akan kemudian.
Lebih landai, lebih loyo karena.
sempat ada yang menyebutkan seperti itu ini sebenarnya gagal
Setia Novanto aja jadi besar, menjadi geram.
Padahal dalam surat dakwaan.
Banyak sekali nama-nama politisi.
Disebut di situ ada nama menteri, ada nama.
Kepala daerah dan kepala daerah.
Tidak satu begitu. Kira-kira akan
Landai tidak untuk menuntut KPK?
Dalam hal ini maksudnya? Ya, mestinya.
Idealnya ke sana, tapi.
Energi KPK ini kan apa pun juga.
Manusia biasa. Sebenarnya.
Tuntaskan dulu yang Setia Novanto ini.
Miriam S. Haryani ini untuk membuat.
Struktur bangunannya lengkap. Nah.
Itu bahasanya saya begini, seperti.
Dulu yang periode yang
Lalu udah Century aja lah, gitu kan.
Century karena Budi Mulya. Saya anggap sudah apresiasi.
Karena bangunannya sudah kelihatan. Gitu.
Untuk tinggal nindaklanjuti. Jadi.
Kalau toh nanti kemudian pada periode.
Yang sekarang ini belum bisa yang.
Menjangkau yang itu-itu juga gitu.
Misalnya kita tetap beri apresiasi.
Karena sudah membuat rangkaian bangunan.
Tapi tetap harus diungkap sampai ke sana.
Gitu kan, yang dalam konteks itu.
Tadi kemarin misalnya.
Harusnya pengumuman pemenang itu.
Tidak jadi karena.
Tidak memenuhi syarat, tapi akhirnya.
Jadi karena ada ruko. Nah, itu.
Ini kaitannya dengan orang.
Yang paling level tinggi katanya.
Adiknya menteri. Nah, itu juga. Baik.
Rangkaian itulah yang kemudian.
Nampak menurut saya KPK.
Kan sedang on fire. Ya kita tetap.
Semangat aja lah itu. Dan kalau.
Oke, baik, terima kasih Bang Boyamin.
Yang pasti akan kita kawal terus karena.
Memang kasus iktp ini seperti.
Kata ketua KPK di awal akan.
Membongkar kasus korupsi.
KTP elektronik ini ada banyak.
Nama besar dan juga kita ingatkan.
Di situ ada dua kepala daerah, di situ.
Juga ada nama menteri yang masih aktif.
Sampai saat ini dan juga nama-nama lain.
Yang harus kita bongkar. Satu lagi, Mas Indra. Singkat saja ya, Bang.
Ada hal yang harus.
nomor dua puluh empat tahun dua ribu tiga belas
Itu tentang perubahan undang-undang.
Kependudukan. Intinya poinnya? Intinya itu.
Harusnya itu tidak bisa undang-undang itu.
Karena ternyata apa? Ternyata.
Isinya hanya satu pasal, menggratiskan.
Urusan ektp dan urusan KK.
Nah, artinya supaya apa? Rakyat tidak
Itu harusnya hanya 7.000, 8.000.
Sekelas etol, tapi nyatanya.
Harus membeli 18.000 plus 2.000, 20.000.
Supaya rakyat tidak protes maka dibiayai.
Negara. Oke, baik. Nah, dibiayai negara tapi
Duitnya rakyat sendiri. Dan ini terjadi.
Sesuatu yang sangat crash program.
2 minggu undang-undang ini jadi.
Artinya supaya untuk nutupi. Jadi melebar lagi ke sini.
Bahkan untuk menutupi supaya kasusnya.
Tidak terbuka, rakyat semuanya.
Tidak merasa terugi, makanya dibuat gratis.
Baik, baik, kita akan lihat nanti.
Perkembangannya sampai ke arah sana, tapi fokus.
Nama Setia Novanto karena seperti anda tadi.
Bangunannya begitu ya. Terima kasih, Bang Boyamin.
baik reoni akbar alumni dua ratus dua belas
Esok hari dianggap sebagian pihak bernuansa.
Politis. Benarkah arah gerakan
tersebut adalah politik di dua ribu delapan belas
Dan 2019, kami mengulasnya.